Lalu apakah kenaikan ini sudah memberikan keadilan bagi semua pihak?
Untuk membahasnya sudah terhubung dengan Wakil Ketua Umum Kadin Bidang Ketenagakerjaan, Bapak Adi Mahfudz Huhaji.
Dan sebelumnya kami telah menghubungi pihak Pemprov DKI Jakarta, namun belum ada respon hingga saat ini.
Selamat sore Pak Adi, apa saja yang mendasari protes ini dari dunia usaha atas kenaikan UMP dari DKI Jakarta?
Ya, selamat sore, salam sehat semuanya.
Tentu yang pertama mendasari bahwa saat ini kita masih dalam kondisi pandemi COVID.
Dengan begitu, kita kiranya juga harus kita pahami bersama bahwa kita juga sedang recovery di dunia usaha kita.
Dunia industri kita untuk menstabilkan kondisi cash flow kita in out-nya sejauh mana.
Dengan kemampuan perusahaan.
Tentu adanya penetapan upah UMK DKI Jakarta yang jilid 2 ini.
Tentu kitanya juga kita tidak perlu merespon yang terlalu berlebihan.
Kiranya kami dari pelaku usaha juga mengikuti penetapan Pak Anies dalam hal ini yang pertama saja.
Karena dimungkinkan penetapan yang pertama itu sesuai dengan mandatorinya Undang-Undang 10.
2020 dan PP 36 tentang pengupahan itu sendiri.
Namun kiranya kita juga perlu paham bahwa dampak-dampak yang disampaikan Pak Anies ini kan satu sebetulnya buat investasi.
Dan kami sebagai pelaku usaha ini kan sebetulnya dari sisi sejauh mana kepastian hukum yang dimaksud.
Jadi tidak berubah-ubah.
Dengan adanya seperti itu, begitu kita punya stabil proyeksi ke depan.
Terutama juga masalah upah minimum provinsi ini.
Dan upah minimum provinsi ini bisa kita ketahui bersama, Mbak.
bahwa batasnya ini kita harus mencari penyelenggaraan
Sudah berakhir.
batasannya juga sudah berakhir tanggal dua puluh satu november dua ribu dua puluh satu
Namun kenapa Pak Anies membuat sesuatu hal yang baru?
Yang sekiranya itu juga di luar ketetapan bersama dalam hal ini adalah tripartit.
Karena satu-satunya diregulasi yang harus disepakati bersama.
Dalam hal ini baik pemerintah, dunia usaha dalam arti pengusaha maupun serikat pekerja itu adalah di ruang lingkup masalah hubungan industrial yaitu ketenagakerjaan.
Namun kiranya Pak Anies.
Menetapkan yang sekiranya kita juga belum paham, dalam arti kita juga belum dilibatkan untuk hal tersebut.
Ya, belum dilibatkan dalam arti tidak diajak komunikasi begitu dari pihak usaha menurut Anda begitu, Pak Adi?
Lalu seperti yang cuplikan tayangan tadi sebelumnya, Pak,
Bahwa memang tanggapan dari Pemprov DKI mengklaim bahwa kenaikan ini sangat adil bagi buruh dan pengusaha.
Ya, sebetulnya gini, ajas keadilan itu kan sebetulnya.
Yang sesuai dengan regulasi yang ada saat ini.
Dengan begitu jadi kita akan berpikirnya konteksnya bukan dikotomi ataupun hanya parsial sebatas DKI Jaya.
Apa Mbak, tentu kita tahu bersama bahwa sekarang pun juga ada salah satu provinsi yang mengikuti Pak Anies juga.
Nah, ini kan implikasinya jadi kurang produktif dengan dari sisi sistem pengupahan kita.
Kita berpikir adalah keindonesiaan kita.
Dampaknya banyak hal dalam hal belum adanya suatu kepastian.
Dengan begitu kami jadi bingung untuk.
Katakanlah pembelian bahan produksi akan turun dan seterusnya.
Mungkin juga terjadinya PHK dan seterusnya karena tidak kemampuan kami.
Juga begitu juga.
Adanya suatu perusahaan juga memilih.
Katakanlah ditutup dan seterusnya.
Nah, dengan begitu kami menghindari hal-hal yang demikian.
Kiranya ada suatu kepastian, wabil khusus DKI Jakarta ini.
Biar tidak ada implikasi dengan provinsi-provinsi yang lain.
Taati bersama apa-apa yang kita sudah.
Kita
Pembukaan ini sesuai dengan
Baik, Pak Adi, sejauh ini apakah sudah ada komunikasi begitu yang dilakukan?
Dari pihak pengusaha dan juga pemerintah DKI Jakarta, Pak?
Untuk ini belum ada.
Tapi kalau untuk belum.
Tapi itu juga.
Berdasarkan keputusan masing-masing.
Lewat upah provinsi.
Kepada pemerintah ini.
Dapat regulasi untuk.
Panglima itu adalah.
Hanya tidak terlalu jauh.
Tidak terlalu lebar.
Provinsi yang juga.
Yang kita pikirkan bersama.
Baik, mohon maaf Pak Adi.
Suara Anda terputus-putus mungkin.
Sudah ditetapkan oleh Pak.
Bahwa memang sampai saat ini.
Belum ada komunikasi.
Dari pihak pemerintah.
Dan juga pengusaha.
Suara Pak Adi ini.
Nah, ini ada pertanyaan selanjutnya.
Di 2022 tetap terbit.
Apakah ada upaya hukum?
Yang akan dilakukan?
Apa alasan untuk menggugat?
Dalam negeri dalam.
Harus.
dengan kepentingan dalam negeri
Itu tentu juga.
Dengan Kementerian.
Nah, untuk selanjutnya.
Kami juga.
Dengan serikat pekerja.
Tapi yang
Dari pihak pengusaha sebenarnya di angka berapa persen kenaikan UMP yang dinilai tidak memberatkan?
Mungkin singkat saja, Pak.
Suaranya agak terputus.
Kurang jelas didengarkan.
Yang bisa disebutkan?
Kalau saya saja.
Yang sebelumnya ya Pak ya,
0,85.
Persen begitu, Pak Adi?
Terima kasih Pak Adi.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.